Puncak arus balik di Terminal Garut, Jawa Barat masih terus terjadi hingga Senin sore.
Dan ulah penumpang yang tidak tertib berebut tiket masuk bus membuat geram petugas kepolisian.
Selain mengambil paksa tiket, polisi memerintahkan para calon penumpang agar antre.
Meski cuaca terik, ratusan penumpang akhirnya menuruti perintah petugas kepolisian.
Banyaknya calon penumpang membuat sejumlah warga tidak kebagian tiket hingga menunggu lama.
Meski puncak arus balik sudah terjadi hari Minggu kemarin, namun calon penumpang di terminal masih banyak sekali.
Hingga Senin sore, ribuan penumpang tujuan Jakarta, Bekasi, Bogor, dan Bandung masih memadati Terminal Garut.